Dalam persidangan Kamis lalu, terdakwa kasus korupsi pengadaan KTP elektronik.
Setia Novanto menyebut dua politisi PDI Perjuangan.
Yakni Puan Maharani dan Pramono Anung menerima dana ektp.
Masing-masing 500 ribu dolar Amerika.
Uang tersebut diberikan melalui orang kepercayaan Novanto, Made Oka Masagung.
Buntut dari nyanyian Setia Novanto di pengadilan Tipikor itu.
Presiden Joko Widodo pun mempersilahkan dua pembantunya tersebut.
Diproses secara hukum jika memang terbukti terlibat dalam kasus korupsi EKTP.
Bahkan Presiden memastikan tidak akan mengintervensi proses hukum yang sedang berjalan.
Negara kita ini negara hukum. Jadi kalau ada bukti hukum, ada fakta-fakta hukum.
Ya diproses saja. Dan semua memang harus berani bertanggung jawab.
Dengan catatan tadi ada fakta-fakta hukum dan ada bukti-bukti hukum yang kuat. Ya. Iya, Yang Mulia.
KPK melihat dukungan ini dalam konteks positif.
KPK akan mencari bukti untuk mencocokkan keterangan Setia Novanto.
Yang menyebut Puan Maharani dan Pramono Anung disebut menerima aliran dana EKTP.
Selain itu, KPK akan mencari bukti untuk mencocokkan keterangan yang keluar dari Setia Novanto.
Dengan munculnya sejumlah nama baru.
Saya kira kalau Pak Jokowi itu dalam banyak event.
Memang selalu mengatakan proses hukum silakan dilakukan.
Pemberantasan korupsi harus jalan terus.
Pertama, yang paling penting adalah kita akan melihat kesesuaian dengan saksi atau bukti yang lain.
Karena kita tahu KPK itu tidak boleh bergantung dengan satu keterangan saja.
Ya, kami akan lihat kesesuaiannya dengan bukti yang lain.
Itu yang pertama. Dan yang kedua, tentu jika dibutuhkan nanti.
Kita akan perdalam lagi pada Setia Novanto.
Apa saja fakta-fakta yang ia ketahui.
Sementara itu, Menko Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Puan Maharani membantah telah menerima uang tersebut.
Puan menegaskan bahwa selama ini tidak ada pembahasan tentang KTP elektronik.
Dengan Made Oka atau Setia Novanto.
Senada dengan Puan Maharani, Sekretaris Kabinet Pramono Anung.
Juga membantah kesaksian Setia Novanto yang menyebut dirinya ikut menerima aliran.
Ia menegaskan bersedia dikonfrontasi terkait hal ini.
Pramono menduga kesaksian Setia Novanto yang menyebut sejumlah nama penerima aliran dana.
Merupakan upayanya menjadi justice kolaborator.
Seolah tidak mau sendiri, Setia Novanto menyeret 7 nama.
Kepusaran korupsi KTP elektronik.
Dua di antaranya berada di lingkaran dalam Presiden Joko Widodo.
Sekretaris Kabinet Pramono Anung dan Menko Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Puan Maharani.
Joko Widodo sudah mengatakan silahkan ditindak hukum jika para pembantunya terbukti.
Malam ini kita akan mengukur seberapa serius pernyataan Presiden. Di studio sudah hadir.
Yang pertama dari sebelah kiri saya, Pak Komarudin Watubun.
Selamat malam. Terima kasih sudah hadir Ketua DPP PDI Perjuangan.
Dan di ujung sana ada Mas Eson, Emerson Yunto dari peneliti ICW SEC.
Mas Eson dulu. Nanti kami nanti juga akan menghubungi kuasa hukum Setia Novanto.
Tapi kami masih mencoba menghubungi ada kami akan.
tapi kami masih mencoba menghubungi kami akan tetap berusaha menghubungi
Mas Eson, kalau dua nama baru Mbak Puan dan Mas Pram ini sebelumnya masuk di radar yang 72 nama yang disebutkan atau tidak ya?
Kalau kita pelajari dari dakwaan sebelumnya Irman dan Sugiharto, itu namanya nggak ada.
Nggak ada ya? Nggak ada.
Tapi tiba-tiba Pak Setia Novanto beberapa hari terakhir kemarin menyatakan, menyebutkan.
Ada nama baru gitu ya di proyek IKTP, Puan dan juga.
Nah, ini menurut kita juga cukup mengejutkan gitu ya.
Nama yang nggak muncul di dakwaan kemudian muncul.
Cuma memang yang menarik begini.
Dalam konteks iktp dan Setia Novanto.
Setia Novanto didakwa menerima uang sekitar 7 juta dolar atau 71 miliar.
Pertanyaan berikutnya adalah.
Apakah 71 miliar itu dimakan sendiri oleh Setia Novanto?
Atau dibagi-bagi kepada koleganya atau pihak-pihak.
Tertentu di luar nama nama yang sudah disebut dalam sejumlah dakwaan proyek iktp.
Nah, ini yang menurut kita penting untuk ditelusuri oleh KPK gitu ya.
Apalagi tadi Pak Jokowi sudah memberikan jalan bagi KPK.
Kalau ada fakta atau bukti-bukti cukup kuat, silahkan telusuri.
Nah, ini penting juga KPK dengan adanya pernyataan ini kan tidak perlu ragu tuh.
Untuk memproses siapa pun yang diduga terlibat atau namanya disebut sebut.
Wajib hukumnya untuk ditelusuri lewat mekanisme entah pengumpulan bahan keterangan.
Atau misalnya melakukan proses investigasi atau penyelidikan.
Oke, tapi kemudian respon Pak Jokowi dan PDI Perjuangan sangat cukup berbeda.
Kalau Jokowi mengatakan oke silakan proses hukum.
Tapi PDI Perjuangan kita tahu dari rilis yang disampaikan Mas Hasto, Pak Sekjen waktu itu.
Sepertinya very very personal, sangat-sangat kaget, sangat-sangat tersinggung dengan penyebutan dua nama itu ya Pak Komar ya?
Oh, tidak juga, karena PDI Perjuangan itu sudah.
Jadi protap kalau kader partai yang melakukan korupsi dan ternyata operasi tangkap tangan OTT.
Itu secara otomatis harus dipecat. Dan itu tidak pandang bulu.
Dan ibu itu langsung ibu menggunakan hak prerogatifnya.
Walaupun saya ketua bidang kehormatan, tapi cukup sekjen telepon, ini ibu gunakan hak prerogatif, harus pecat.
Dan saya kira sikap ibu itu tidak berubah pada siapa pun ya.
Nah, kaitan dengan soal kasus yang sekarang lagi ektp yang disampaikan oleh Pak Novanto.
Ini kan kita belum bisa bicara apa-apa karena itu baru opini.
Ini kan bicara proses hukum yang hanya bisa kita komentari kalau itu sudah ada fakta fakta hukum.
Tapi ini kan Pak Novanto coba membangun opini publik ya.
Seolah-olah dua orang ini menerima uang.
Nah, yang bisa mengetahui persoalan ini adalah Pak Novanto, Pak Pram, dan Mbak Puan.
Dan saya lihat kan sudah diwawancarai, diminta klarifikasi sikap Mbak Puan dan Pak Pramono semua tegas.
Jadi saya kira Pak Novanto ini kan bukan hal baru.
Bisa merekayasa tabrakan dan segala, jadi ngomong juga susah.
Untuk orang percaya sekarang, publik sulit mempercayainya.
Coba kalau dari awal dia menunjukkan sikap yang proaktif untuk menegakkan kebenaran soal KPK ini.
Kasus ektp, saya kira ngomongan ini bisa didengar, mungkin bisa dipertimbangkan.
Tapi karena dari awal pola-pola penghindaran proses hukum kan dia lakukan.
Jadi yang saya tidak a priori.
Tapi saya khawatir ini hanya cara dia untuk menjatuhkan PDI Perjuangan lewat kader kan.
Termasuk momennya sekarang.
Ya, momen sekarang yang tadi juga disampaikan.
Kok tidak lewat proses tiba-tiba langsung di permukaan muncul dua nama ini.
Kemudian juga tadi beliau sampaikan kalau Pak Jokowi juga memberi jalan.
Saya kira Pak Jokowi dari awal juga sikap soal korupsi jelas kok.
Hanya tergantung keberanian KPK untuk melakukan tindakan hukumnya.
Tapi kemudian kan dalam rilisnya Mas Hasto itu.
Yang kemudian akhirnya sekarang ramai karena ditanggapi juga oleh teman dari Demokrat.
Yang mengatakan jangan dilempar ke kami juga dong, itu gimana?
Ya, itu kan Pak Sekjen waktu itu mencoba menyampaikan juga soal.
Karena posisi PDI Perjuangan waktu itu di luar.
Ya dalam kondisi oposisi, tapi memang.
Mungkin perlu diklarifikasi juga karena ada beberapa tokoh-tokoh juga yang juga dibawa-bawa nama itu.
Jadi kalau kemudian itu benar mereka terlibat.
Berarti kan tidak ada urusan oposisi dan tidak oposisi juga.
Jadi mungkin itu ya juga harus di.
Nah sekarang tapi kita sekarang sudah tersambung melalui sambungan telepon.
Dengan Dasril Afandi, kuasa hukum Setia Novanto. Pak Dasril.
Selamat sore, selamat malam.
Selamat malam, Mbak. Selamat malam.
Iya, Pak Dasril, kami membahas soal penyebutan dua nama baru itu.
Sebelumnya sudah didiskusikan oleh Pak Setia Novanto.
Pertanyaannya kenapa tiba-tiba saja ada dua nama tambahan itu?
Kami terus terang itu adalah merupakan proses yang diambil oleh.
Pak Setia Novanto pada pemeriksaan terdakwa yang lalu pada hari Kamis.
Karena sebenarnya Pak Setia Novanto telah menyampaikan.
5 atau 6 kali permohonan sebagai justice kolaborator.
Karena dalam proses itu selalu dilakukan pemeriksaan oleh penyidik.
Apa sih yang menjadi apa yang disampaikan oleh Pak Novanto.
Atau bisa disampaikan oleh Pak Novanto ke KPK.
Banyak hal yang disampaikan.
Dan pada akhirnya pada sidang pemeriksaan terdakwa kemarin beliau menyampaikan yang baru itu.
Sebenarnya bukan yang baru juga.
Sebenarnya sudah panjang penyampaian-penyampaian.
Tapi terungkapnya ke publik di sidang terbuka untuk umum ya pada hari Kamis yang lalu.
Oke, artinya dua nama yaitu nama Pramono Anung dan Puan Maharani sebelumnya juga.
Sudah sering didiskusikan dengan kuasa hukum ya?
Bahwa memang ada dua nama orang ini atau
bukan hanya ini saja ya
Ini adalah sebuah tentu adalah sebuah.
Saya pikir adalah fakta yang diungkap oleh Pak Setia Novanto.
Berdasarkan di persidangan banyak sekali muncul ada kode merah, kuning, biru.
Kuning, merah, biru.
Terus kemudian tentu bertanya siapa merah, kuning, biru.
Dan warna-warna yang lain.
Ya, pada pemeriksaan kemarin terjawab.
Ternyata gitu loh.
Jadi bukan hal yang
Didiskusikan saya pikir gitu loh.
Itu adalah betul-betul sikap kebatinan.
Berdasarkan tentu adalah ketika.
Dia mengingat-ingat peristiwa yang
Tahun yang lalu ini kan peristiwa-peristiwa.
6-7 tahun yang lalu.
Jadi artinya baru ingat sekarang.
Ada dua nama itu gitu ya?
Ya faktanya dia ungkapkan.
Pada persidangan kemarin karena tentu.
Saya sebagai kuasa hukum tidak mengikuti.
Fakta itu, tapi beliaulah.
Fakta yang terungkap dalam persidangan.
Dengan bukti bukti yang ada.
Apa yang dia ingat, kemudian.
Pada pemeriksaan terdakwa kemarin.
Beliau menyampaikan seperti itu.
Persisnya bagaimana sih maksudnya?
Itu dua nama yang baru itu.
Menerima dari siapa?
Kalau jumlahnya kan kita sudah tahu.
500 ribu dolar katanya. Tapi.
Bahwa Pak Novanto juga ternyata.
Mendengar informasi itu dari?
Saya pikir kemarin tidak dua nama.
Ya, tapi kemudian ada dua nama baru.
Ada 7, terus kemudian.
Yang lainnya itu juga bukan nama yang baru.
Dan juga dalam dakwaan.
Dan lain-lain, nama-nama yang lain itu.
Sudah terungkap bahkan.
Dari dakwaan Irman Sugiharto.
Anggota Komisi 2 disebut.
Malam. Gitu loh.
Jadi ini kan mungkin.
Kalau saya sih.
Ya, perkembangan dari.
Fakta persidangan saja seperti itu.
Dan tentu juga dari.
Mungkin fakta yang dimiliki.
Oleh Pak Novanto gitu.
Kalau misalnya ada tuduhan bahwa Pak Novanto.
Menyebutkan nama sebanyak-banyaknya.
Saya pikir bukan untuk sebanyak-banyak.
Saya pikir adalah.
Fakta bahwa sejauh mana.
Tidak ada.
Keterlibatan orang lain.
Sehingga beliau benar-benar sebagai seorang.
Terdakwa yang bekerja sama dengan.
Dengan KPK hari ini.
Kan justice collaborator itu adalah.
Saksi atau pelaku yang bekerja sama.
Jadi dalam mengungkapkan bekerja sama itu.
Ya mungkin dia dalam sangat sangat santun dia menyampaikan.
Menyampaikan pada waktu itu.
Dengan tidak mengurangi rasa hormat.
Dia menyebutkan nama-nama tersebut.
Artinya itu tidak dengan sembarangan dia bisa menyebut nama itu.
Oke, oke. Pak Dasril di sini ada.
Bang Komarudin Watubun dari PD Perjuangan.
Mau bertanya juga nih.
Ya, oke, Pak Komarudin, selamat malam.
Selamat malam Pak Dasril.
Saya menghitung tadi Pak Dasril sampaikan.
Fakta-fakta kurang lebih 5 kali.
Nah, berarti kan Pak Novanto menyebut.
Ini ada data-datanya.
Yang saya dengar di media.
Mendengar dari orang lain.
Menurut Anda sebagai pengacara.
Bagaimana? Itu fakta atau opini yang dibangun oleh Setia Novanto?
Ya, ini kan persepsi ya Pak ya.
Ini akan menjadi persepsi.
Tetapi yang jelas.
Pada malam sebelum beliau diperiksa.
Konfrontir dilakukan di KPK.
Dan ada catatan.
Yang dibuat oleh teman komprontirnya.
Dan diserahkan ke pengadilan.
Jadi ya pertanyaannya.
Fakta itu kan bisa juga.
Saksi itu adalah saksi yang mendengar.
Saksi yang melihat dan mengalami.
Kan bisa mendengar bahwa.
Ada si A atau si X.
Atau si X melakukan sesuatu.
Dengan mendengarkan juga bisa seperti itu.
Keterangan beliau ini berdiri sendiri.

Atau didukung nanti oleh.
Alat bukti yang lain, saksi.
Surat atau petunjuk yang lain.
Ya, penilaian ini nanti ada pada KPK.
Apakah sebagai justice kolaboratornya.
Pak Setia Novanto itu dikabulkan.
Dan atau juga pengadilan.
Menilai bahwa ini adalah sebuah bukti.
Yang bisa dipertimbangkan.
Menjadi bukti hukum seperti itu.
Jadi menurut Pak Dasril.
Apa yang disampaikan Pak Novanto itu.
Sudah ada sudah fakta hukum.
Keterangan terdakwa adalah merupakan alat bukti.
Adalah alat bukti.
Dan sebagai alat bukti, itulah fakta hukum.
Apakah nanti ini menjadi pertimbangan majelis hakim?
Itulah domainnya majelis hakim.
Apakah itu pertimbangan yang penuntut umum?
Dalam membuat rekuisitornya, itu adalah domainnya.
Penuntut umum. Dan bagi kami sebagai
Penasihat hukum, keterangan terdakwa.
Adalah merupakan alat bukti. Oke.
Oke, seberapa dekat sebenarnya Setia Novanto?
Nanti kita jeda dulu, Mas Dasril.
Tetap bersama kami ya. Tetap bersama kami.
Di CNN Indonesia Prime.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal penyebutan.
Setia Novanto pada sidang hari Kamis.
Kemarin yang mengagetkan adalah.
Dua nama. Jadi di segmen awal tadi.
Dari keterangan kuasa hukum Setia Novanto.
Mengatakan itu memang sudah fakta hukum.
Nanti dipertimbangkan lagi oleh majelis hakim.
Dan juga dipertimbangkan oleh KPK.
Apakah akan dilanjutkan atau tidak? Febri Diansyah.
KPK sudah mengatakan bahwa itu dipertimbangkan.
Akan dilanjutkan, tapi setelah melihat.
Ya bukan vonis sih, artinya.
Begini, sampai saat ini kan.
Setia Novanto masih dikaji lagi oleh KPK.
KPK masih melihat.
Soal konsistensi dari Pak Setia Novanto.
Kemudian juga ada syarat yang lain.
Misalnya mengakui perbuatan atau.
Kesalahan dia dan kemudian membantu.
Proses penegakan hukum.
Mulai dari penyelidikan, penyidikan maupun.
Penuntutan. Jadi dari
Nama-nama yang dimunculkan ini.
Nampaknya adalah bargain atau upaya.
Bagi Setia Novanto untuk meyakinkan.
Atau saya mau bekerja sama.
Jadi kan kalau dilihat di beberapa pemberitaan.
Dia kayak punya buku saku lah. Buku.
Ada catatan-catatan yang juga disebut-sebut. Nah,
Cuma yang menarik begini.
Dengan pengajuan justice collaborator.
Itu kan cuma ingin menunjukkan kepada
Publik bahwa saya ini bukan.
Pelaku utamanya. Masih ada.
Pelaku utama lain di luar saya.
Kalau bahasanya, karena syarat justice kolaborator.
Kan bukan pelaku utama. Nah.
Yang disebut oleh Pak Setia Novanto.
Ini kan masih.
Terima-terima, tapi aktor utama.
Di balik proyek iktp ini.
Kayaknya belum disebut nih.
Oleh Pak Setia Novanto.
Sebenarnya di luar Pak Setia Novanto ini.
Sebenarnya perantara atau pembantu.
Atau dalam artian pembantu proyek.
Atau memang ada pelaku utamanya. Nah.
Ini yang harusnya dikejar juga.
Oleh KPK jangan hanya.
Mengandalkan pengakuan saksi saya.
Tapi perlu ditelusuri tuh soal.
Sebenarnya aktor utamanya.
Siapa, kemudian bisa bekerja.
Sama dengan misalnya PPATK.
Apakah betul nyanyian
Setia Novanto ini nyanyian yang
Sumbang atau nyanyian yang
Kebenaran gitu ya, bukan pengibulan.
Seperti yang muncul belakangan ini.
Tapi yang menarik juga.
Pak Dasril, kalau pernyataan dari.
Mengatakan untuk justice collaborator.
Sampai sekarang pun Setia Novanto.
Masih nggak ngaku kok. Sekalipun udah minta maaf.
Jadi masih jauh status.
Justice Collaborator itu, Pak Dasril, perkembangannya bagaimana?
Pak Komarudin, Pak.
Junto dan pemirsa yang saya hormati.
Siapa, berapa orang.
Dan siapa saja yang ditetapkan sebagai
Tersangka yang disidik.
Di awal hanyalah adanya.
Pak Sugiarto dan Pak.
Terus kemudian dan ada beberapa.
Dari kontraktornya ada.
Dan dua tiga orang yang lain.
Tidak pernah menyentuh.
Menyebut ada peran.
Pak Setia Novanto dalam proses awal.
Berlanjut, berlanjut, berlanjut.
Akhirnya berkembang kemudian.
Penyidikan kasus ektp ini.
Apakah sudah tuntas?
Oleh KPK pada waktu itu.
Kalau sudah tuntas.
Artinya kan tidak ada perkembangan lagi.
Ternyata kan belum tuntas.
Akhirnya muncul yang baru.
Irman dan Sugiharto.
Kalau nggak salah teman sertanya ada 5 orang.
Di Andi Narogong ada 7 orang.
Terus kemudian di Pak Setia Novanto.
Ada 9 orang.
Kalau saya tidak salah seperti itu.
Bahwa proses penyidikan.
Terus kembang artinya apa?
Tidak menutup kemungkinan.
Adanya pihak-pihak.
Tertentu yang dianggap.
Bisa terlibat di dalam proyek ektp ini.
Proyek ini diawali dengan.
Undang-undang untuk terciptanya.
Oleh Kementerian Dalam Negeri dalam.
Pilot project di beberapa kabupaten.
Anggarannya tadi dari anggaran yang.
Bersumber dari pinjaman luar negeri.
Diganti menjadi anggaran APBN.
Rupiah murni. Kemudian pembahasannya.
Kemudian ke DPR.
Sebagai fungsi budgeting dari DPR.
Kalau kita di situlah.
Mungkin baru ada keterlibatan.
Kawan-kawan di DPR. Ketika di DPR.
Bisa mempengaruhi DPR.
Itu anggaran tersebut adalah.
Akan disahkan dalam undang-undang APBN.
Secara teknis ada rapat dengar pendapat dengan.
Mitra Kerja Kemendagri Komisi 2.
Kalau pembahasan anggaran.
Tentu ada dengan Banggar.
Secara umum nanti ada paripurna.
Tentang undang-undang APBN.
PBN itu produk siapa?
Produk pemerintah dan produknya DPR.
Bersama dengan DPR.
Tentu kita melihat kalau ini.
Umpamanya hari ini dianggap.
Bahwa anggaran ektp.
Yang 5,9 triliun itu bermasalah.
Apakah bisa dibebankan?
Kepada satu orang.
Itu kita harus jawab dan kita harus jernih.
Ya, tentu ini ada rangkaian sangat panjang.
Ternyata dalam kemudian ditemukan.
Hal yang seperti ini.
Yang ya setidak-tidaknya.
Pengadilan menyatakan terbukti.
Hanya oleh perbuatan satu orang.
Atau ada banyak orang.
Kalau ada banyak orang ya.
Setiap orang yang terlibat itu.
Saya pikir dengan prinsip equality before the law.
Ya harus bisa mempertanggungjawabkannya.
Juga kan gitu.
Hari ini kebetulan Pak Setya Novanto.
Yang menjadi terdakwa.
Dalam proses yang dialami dia.
Melaksanakan haknya untuk mendapatkan.
Status sebagai justice kolaborator.
Karena kalau melihat.
2010 itu hanyalah.
Sebagai seorang ketua fraksi Partai Golkar.
Tidak anggota komisi.
Gitu loh. Baik, Mas Dasril. Kedudukannya itu nggak.
Oke, tapi Pak Dasril.
Kalau misalnya kembali pertanyaannya.
Seberapa dekat sebenarnya Setia Novanto?
Dari kacamata kuasa hukum.
Sudah berkali-kalinya beliau menyampaikan.
Surat sebagai justice kolaborator.
Kemudian menyampaikan apa yang dia
Ketahui. Kemudian ini juga.
Keterangannya tidak hanya berdiri sendiri.
Ada juga secara tertulis dibuat.
Ya, kami sebagai penasihat.
Hukum ya.
Optimis dan berharap KPK bisa.
Menindaklanjuti ini dan status justice.
Kolaborator itu dapat diberikan kepada Pak Setia Novanto.
Kalau penyebutan nama-nama yang.
Cukup mengejutkan di hari Kamis itu.
Ke depan akan bisa saja.
Terjadi, mungkin ada nama lain yang baru yang.
Disebut oleh Pak Setia Novanto nantinya?
Saya nggak berani.
Terakhir kami seperti yang sudah disampaikan.
Fakta itu ya keterangan.
Terdakwa merupakan adalah alat bukti.
Silakan majelis hakim.
Silakan KPK, silakan JPU.
Untuk menyimpulkan itu.
Juga akan menindaklanjuti nih.
Pak Komar, kalau dari PDI Perjuangan apakah sudah siap?
Diperiksa untuk kasus ini?
Ya, kenapa tidak? Kita.
Mas Pram kan jelas, Pram kan bilang.
Saya siap dikonfrontir dengan.
Pernyataannya dari Mbak Puan.
Dan juga Mas Pramono Anung. Kita lihat.
Seberapa keras mereka menolak itu?
Nah, dalam hal ini.
Satu kata pun yang berkaitan berurusan.
Termasuk semua pejabat yang
Diperiksa dan ada di persidangan kemarin.
Tidak ada satupun yang
Pernah berbicara iktp.
Dengan saya. Sama sekali tidak ada.
Jadi Pak Nof kan.
Selalu katanya, katanya.
Katanya. Kalau ditanya hakim.
Kan katanya. Tetapi hal yang
Mengenai dirinya, dia selalu bilang.
Jadi kalau mengenai.
Orang lain yang katanya. Maka dengan
Demikian karena ini menyangkut integritas.
Karir di politik.
Sebagai pribadi tentunya saya siap dikonfrontasi.
Dengan siapa saja.
Di mana saja, kapan saja.
Termasuk di persidangan juga.
Monggo-monggo aja. Karena.
Ini udah menyangkut integritas dan.
Dan sekali lagi Pak Nov.
Kalau Bapak hanya mau sekedar dapat.
Kemudian jangan menyebut nama-nama.
Yang Bapak pikir.
Bisa meringankan Bapak.
Saya yakin itu bukan malah meringankan.
Kita terus terang beberapa kali.
Pak Nof minta tolong kepada saya.
Minta tolong termasuk yang dia sebut di.
Solo itu sebenarnya tidak ada.
Urusan dengan itu yang dilakukan Pak Nof pada.
Waktu itu adalah minta tolong.
Agar ketika dia mengirim.
Surat untuk minta.
Dapat izin presiden.
Saya tidak jawab.
Acara di Solo waktu mantu itu.
Kenal dengan Pak Made Oka karena kebetulan.
Beliau itu adalah teman.
Keluarga Bung Karno, di mana.
Bapak dan ibunya Pak Made Oka.
Itu adalah teman baik dari.
Bung Karno. Jadi itu merupakan.
Teman keluarga Bung Karno ya.
Dan teman keluarga.
Bung Karno itu kan banyak sama sekali.
Nggak pernah, dan saya nggak pernah.
Bukan hanya dengan Pak Oka.
Dengan Pak SN dan lain-lain juga saya nggak pernah.
Bicara juga dengan nama-nama.
Yang disebutkan kemarin saya juga sama sekali.
Pak Dasril, sudah ada bantahan yang
Kuat sekali, bahkan juga mengatakan.
Manuver Setia Novanto dibuka oleh.
Apa komentar Anda, Pak Dasril? Iya, ya saya tentu.
Ya, saya tentu tidak bisa men-challenge.
Apa yang diungkapkan oleh Pak Pramono.
Dan Bu Puan itu.
Itu kan masing-masing punya hak seperti itu.
Tapi saya hanya menyampaikan.
Keterangan yang disampaikan oleh Pak Novanto.
Kemarin pada hari Kamis.
Itu adalah dalam rangka.
kalau dalam proses of law
domainnya adalah domain persidangan
Adalah domain persidangan.

Kalau dokumen persidangan.
Tentu tentu ada pertanggungjawabannya.
Bahwa ini tentu.
Tentu juga nanti ada yang akan menilai.
Kalau mengenai mau konfrontasi.
Mau menyangkal atau itu.
Saya nggak berkomentar di situ.
Mungkin ya yang paling berkomentar tentu adalah.
Menindaklanjuti ini karena.
Nggak pandang siapa pun.
Contohnya Presiden Korea hari ini.
Ditetapkan tersangka mah biasa saja gitu.
Tapi Pak Dasril, Anda yakin
Betul klien Anda memiliki bukti yang
Kuat sekali sebelum menyatakan.
Nama nama yang disampaikan di persidangan ya.
Pak Dasril ya.
Saya mau garis bawahi dulu.
Keterangan ini adalah.
Keterangan terdakwa berarti.
Adalah apa yang terdakwa sendiri alami.
Jadi bukan datangnya dari
Penasihat hukum atau pengacara.
Saya tidak bisa berkomentar.
Keterangan itu disampaikan oleh Pak Novanto.
Sebagai seorang terdakwa.
Menyampaikan sesuatu hal di persidangan.
Itu merupakan sebagai alat bukti.
Oke, oke. Pak Komar.
Kalau Anda tadi melihat pernyataan.
Dua kader elit.
PD Perjuangan itu.
Kalau misalnya Anda lihat gesturnya bagaimana?
Saya tidak ahli.
Tapi bahwa itu adalah.
Sebuah penolakan yang keras.
Bagian gesturnya saya tidak punya ilmu.
Padahal sikap mereka tegas menolak. Oke.
Kalau sikap mereka tegas.
Makan Pram ini menyangkut.
Kredibilitas pribadi saya.
Dan saya siap dikonfrontir. Betul.
Ini juga menyangkut nama besar.
Apalagi ketua bidang kehormatan lagi kan.
Jadi saya pikir mereka sikap sudah jantan.
Dan selain itu.
Pun negara Indonesia itu negara hukum.
Tanpa pandang siapa pun.
Saya setuju itu kata Presiden Korea itu.
Jadi kita lebih baik.
Memang KPK harus menerus.
Di situlah kita akan melihat kebenaran di sana.
Tapi memang yang sekarang.
Berbahaya ini, Mas Eson?
Bagaimanapun ini namanya sudah diungkapkan.
Dan sudah menyebar.
Menjadi konsumsi publik.
Kembali itu soal pembangunan opini itu.
Dan itu akan bergulir, bergulir, bergulir terus.
Ketika tidak ada kejelasan.
Sikap sekalipun memang.
KPK menyatakan iya kami akan.
Tapi dengan semakin lama tindak lanjut dilakukan.
Itu akan apa ya dampaknya akan.
Ini menyangkut tahun politik ya.
Jadi kalau nama-nama disebut kemudian.
Kebetulan ini juga partai yang berkuasa.
Saat ini. Nah, ini mungkin jadi.
Satu duri dalam daging lah.
Nah, makanya tadi.
Menarik yang disampaikan Pram maupun Puan.
Bahwa mereka siap dikonfrontir.
Memberikan keterangan ke KPK.
Nah, alangkah lebih baik juga misalnya.
Bahkan bisa proaktif juga.
Mereka menyampaikan ini langsung kepada KPK.
Ada atau tidak ada panggilan.
Walaupun memang akan menjadi aneh juga.
Tapi itu doable, itu bisa dilakukan.
Itu bisa dilakukan untuk.
Membersihkan nama dia kan kalau orang takut.
Orang punya psikologis keliru, dia bilang.
Apakah Anda bersiap dikonfrontir?
Mereka akan jawabnya dengan sangat ragu.
Tadi kalau bahasa gesturnya.
Merasa yakin bahwa dia tidak terima itu.
Cuma mungkin yang menarik gitu, ada.
Ada koreksi sedikit misalnya yang dilakukan.
Disampaikan oleh misalnya PDIP.
Posisi dia adalah misalnya.
Di ICW itu kalau bicara soal korupsi.
Bicara soal uang itu nggak ada oposisi.
Nggak ada pro pemerintah. Jadi.
Dan kemudian yang menarik juga.
Dari pembelajaran kita terhadap beberapa.
Kasus korupsi yang melibatkan dewan.
Seringkali tidak diberikan kepada.
Mereka-mereka yang berhubungan langsung.
Dengan misalnya proyek itu atau misalnya komisi itu.
Mungkin kita masih ingat kasus LHI.
Lutfi Hasan Ishak dalam konteks.
Suap daging impor gitu ya.
Atau misalnya di kasus Komisi 5 DPR.
Yang semuanya dapat.
Maupun tidak dapat LHI.
LHI waktu itu bukan.
Komisi yang membidangi soal impor.
Tapi karena pengaruh dari Pak LHI.
Sebagai presiden PKS.
Dia sangat mungkin mempengaruhi, dia cukup telepon kadernya.
Atau ikuti kemauan si A, si B, dan si C.
Itu selesai. Nah, kayaknya.
Saya membaca begini.
Waduh, kok diproses Kok. Itu dia tadi yang saya sebut di awal.
Kelihatannya saya sendiri, makanya dia.
Mungkin dengan sepengetahuan dan.
Daya ingat dia yang mungkin terbatas.
Dia akan sebut, oh kayaknya ngasih ke.
Sini Nama-nama itu masih. Satu persatu ya.
Disebut, cuma masuk menurut saya.
Ini bukan kategori pelaku utama.
Harusnya ada yang lebih tinggi. Yang itu nanti.
Oleh KPK. Oke, kita sekarang jeda dulu, nanti setelah.
Jeda kita bahas pernyataan.
Presiden Joko Widodo itu seberapa.
Apakah itu hanya lip service?
Kita menghadapi tahun politik dibilang.
Oh ya, silakan saja itu atau.
Bahas setelah jeda, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Kami masih membahas ada dua nama lingkaran dalam Presiden Joko Widodo yang
Diproses saja. Dan semua memang harus berani bertanggung jawab. Dengan catatan tadi ada fakta-fakta hukum dan ada bukti-bukti hukum yang kuat. Ya. Oke, itu dia pernyataan cukup keras dari Presiden Joko Widodo. Mas Eswan, ini oke, ini pertanyaan publik nih sebenarnya. Pertanyaan publik, rame di medsos juga sebenarnya. Itu beneran statement seperti itu dari Presiden Jokowi?
Atau itu cuma lip service saja? Karena kan Mbak Puan, kemudian Mas Pram itu lingkungan terdekatnya Presiden Jokowi kan?
Ya kalau lip service saya nggak terlalu yakin, tapi itu bahasanya tegas walaupun normatif gitu ya.
Normatif dalam artian sepanjang ada bukti dan fakta hukum, dikatakan begitu.
Nah, apa yang dilakukan oleh Pak Jokowi menurut saya sih dalam konteks pemberantasan korupsi itu harus dimaknai sebagai jalan atau lampu hijau bagi KPK untuk melakukan proses pemeriksaan lebih lanjut.
Terhadap nyanyian dari Setya Novanto. Di sisi yang lain dari konteks politik, ini kan sebenarnya Pak Jokowi ingin menjawab keraguan banyak pihak. Oh,
Ada dugaan-dugaan atau hoak informasi yang berseliweran, jangan-jangan Pak Jokowi memberikan perlindungan buat kader mereka.
Kader partai atau misalnya orang pembantu dekat dari Pak Jokowi.
Jadi pernyataan ini kan sekaligus membantah gitu ya bahwa presiden selaku kepala negara, kepala pemerintahan maupun juga kader partai PDIP itu memberikan proteksi atau intervensi.
Intervensi terhadap KPK sampai saat ini saya rasa agak cukup sulit gitu ya.
Jadi ya yang sudah disampaikan oleh Presiden saya pikir satu langkah yang tepat.
Baik sebagai kepala negara, pemerintah maupun juga kadernya
Karena kalau tidak dijawab begitu dan kemudian proses berlarut-larut.
Tudingan ini bahwa oh kok PDIP kayak dilindungi sih, misalnya kader-kader PDIP nggak bisa dijerat.
Nah, ini nggak sepenuhnya benar begitu.
Apalagi sebelumnya ada tuduhan namanya hilang dari dakwaan.
Betul, nama-nama hilang, kemudian loh kok kebetulan kader PDIP. Gitu kan, yang kebetulan kader
Walaupun memang harus di, kan ini kasusnya menurut kita begini.
Ini baru dari proyek iktp itu baru 8 orang yang ditetapkan.
Sebagai tersangka atau terdakwa, bahkan sudah ada yang dipidana.
Prosesnya masih panjang. Ini mungkin masih babak penyisian ya.
Bukan babak semifinal maupun babak akhir.
Oke, Pak Komar, kalau misalnya yakinkah atau firm ya PDIP.
Siapa pun itu kalau misalnya diproses akan terbuka dengan proses itu.
Ini saya jawab yang sudah ketiga kali ya. Iya.
Pertama tadi statement saya kan jelas.
Yang kedua sikap dua kader kita yang dituduh ya, tanda kutip.
Sikap presiden yang orang mungkin pikir presiden menghalangi, ternyata juga kan jelas, tegas.
Untuk partai juga sikap kita lebih ketegas lagi kalau.
Tidak ada ampunnya untuk itu.
Tapi karena ini masih dalam tanda kutip opini, ya untuk membuktikan opini itu menjadi fakta.
Tenang selalu bilang ini fakta-fakta termasuk pengacaranya tadi. Saya.
Banyak juga sekolah hukum, jadi yang fakta itu harus bukti, tidak bisa dengar dari orang.
Mendengar sendiri dari sumbernya sebenarnya.
Itu, tapi kalau memang itu sudah masuk ke wilayah mau harus.
KPK harus berani ambil tindakan itu kan.
Proaktif untuk menyelesaikan.
Karena begini, organisasi apa pun di dunia ini gagal selalu karena adanya korupsi.
Jadi kita juga tidak mungkin mendukung hal.
Oke, ke Pak Dasril sekarang terakhir.
Pak Dasril, tadi Anda mengatakan apa iya mungkin Setia Novanto sendiri mempengaruhi dugaan korupsi KTP elektronik ini.
Sekarang juga pertanyaan tadi dari Mas Eson, artinya ada tokoh-tokoh lain yang lebih besar dari Pak Setia Novanto.
Kapan kira-kira akan diungkapkan ini Pak Dasril?
Karena kami semua menunggu itu.
Ya, jelas kalau dari rangkaian.
Proyek ektp ini kan merupakan program nasional.
Tentu program nasional itu pemerintah bersama dengan DPR setidaknya dalam proses anggaran.
Karena kalau sudah selesai proses anggaran, tentu pelaksanaannya sudah domainnya pemerintah.
Dari rangkaian itu cukup banyak orang tentunya dan pasti tentunya terlibat dalam hal ini.
Titik-titik gitu bersambungan menjadi panjang, menjadi sebuah garis.
Satu titik saja menolak pada waktu itu proyek ini.
Bahwa proyek ini mungkin melanggar hukum, ada korupsinya, atau ada intervensi dan lain-lain.
Tentu tidak terjadi proyek ini.
Atau kalau dalam ilustrasi saya tadi tidak menjadi sebuah garis gitu.
Jadi kita sama-sama dengan jernih melihat.
Apakah benar ini adalah peran tunggalnya Pak Setia Novanto?
Saya hakul yakin menyatakan nggak mungkin peran tunggal beliau.
Terus kemudian peran siapa pertanyaan berikutnya.
Ya, tadi Pak Emerson mengatakan ada 72 nama yang disebut-sebut.
Komisi 2 57 orang.
Dari pihak Kemendagri sekian belas orang atau 10 orang.
Pihak kontraktor sekian puluh orang.
Ya, dari sekian banyak orang itu kan bisa digali oleh otoritas yang bisa melakukan penyidikan untuk itu, yaitu KPK.
Dan KPK lah yang nanti berijtihad.
Di manakah, siapakah yang melakukan, turut serta melakukan, menyuruh melakukan.
Atau dader, intelektual dader, dan lain-lain itu.
Oke, tapi selama ini Pak Novanto mengisyaratkan ada orang lain yang lebih powerful daripada dia yang mengontrol ini semua.
Apakah itu akan diungkapkan, Pak Dasril?
Ya, saya tidak bisa menyebut nama siapa dan bagaimana.
Tapi secara norma anggaran ektp yang ada dalam APBN itu adalah merupakan produk dari pemerintah dan DPR.
Siapa saja yang terlibat dalam urusan tersebut sampai menjadi sebuah anggaran.
Dalam pelaksanaan, kita sama-sama tahu yang memiliki domain dalam pelaksanaan adalah siapa.
Terus kemudian pada waktu itu sampai.
Ini fakta persidangan loh ya.
Kemendagri waktu itu minta bantuan ke Presiden.
Presiden melalui wakil presiden melakukan evaluasi bersama melibatkan sekian belas kementerian.
Itu yang disampaikan oleh Pak Gamawan Fauzi.
Dibantu oleh LKPP, dibantu oleh BPKP, dan lain-lain institusi pada waktu itu.
Ini fakta persidangan yang saya sampaikan.
Sehingga ternyata di kemudian hari berdasarkan
Audit bobrok gitu loh.
Bobrok lah matinya ada indikasi korupsi, setidaknya sudah ada orang yang dipidana oleh kasus ini.
Jadi menurut hemat saya ya sama-sama kita lihat.
Ya, kalau yang paling dominan mengetahui adalah KPK.
Siapa yang berperan bisa mengatakan apakah Pak Novanto atau tidak Pak Novanto, saya nggak bisa mengatakan.
Oke, baik, baik. Terima kasih Pak Dasril Afandi, kuasa hukum Setia Novanto.
Sudah bergabung bersama kami.
Ke Pak Komar terakhir, ini tahun politik, informasi ini bagaimanapun sudah menyebar.
Adakah kekhawatiran dari PDI Perjuangan?
Ya, itu yang kita juga minta apa.
KPK kan ini sangat merugikan juga kita. Ya.
Supaya jangan merugikan kita secara politik.
Masalah hukum harus dibuktikan secara hukum.
Supaya jangan merugikan PDI Perjuangan dalam menghadapi tahun-tahun politik.
Jangan sampai ini berlanjut tanpa ada ujung pangkalnya, kemudian partainya yang dirugikan.
Oke, Eson terakhir, apakah nyanyian Setia Novanto kita harus menganggap ini serius atau bagaimana?
Apa pun yang dikatakan oleh Setia Novanto wajib ditindaklanjuti oleh KPK.
Dan bagi kami di ICW bahwa yang terpenting dalam konteks iktp ini jangan hanya sekedar bongkar, tapi tuntaskan.
Jadi bongkar itu artinya ya kasusnya sudah terbongkar.
Tapi apakah dituntaskan? Nah, ini tantangan yang harus dijawab oleh KPK.
Oke, dan dengan menyeret sebanyak-banyaknya nama dan memang siapa pun itu. Siapa pun yang diduga menerima aliran dana iktp wajib diusut oleh KPK.
Oke, terima kasih Emerson Yunto, Bang Komarudin Watubun. Terima kasih waktunya bersama kami.
Weekend weekend datang ke sini. Terima kasih.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.